Fakta bahwa subsidi BBM lebih banyak dikonsumsi oleh golongan mampu atau orang kaya.
Memunculkan polemik alokasi anggaran subsidi dalam APBN.
Menurut pengamat ekonomi Faisal Basri,
Pengguna jenis BBM bersubsidi ternyata 98,7%-nya merupakan mobil pribadi. Dalam diskusi yang diselenggarakan Pengurus Besar Himpunan Mahasiswa Islam dengan tema Telaah Kebijakan Penyesuaian Harga BBM untuk Subsidi Tepat Sasaran, turut mengundang pengamat ekonomi Faisal Basri yang hadir melalui virtual. Faisal Basri mengatakan jenis
Justru sebagian besar dinikmati oleh masyarakat kategori kaya.
Dengan penggunaannya adalah mobil pribadi, sekitar 98,7%.
Faisal juga menambahkan, pengurangan subsidi BBM harus dilakukan dengan konsisten.
Karena ongkos sosial, fiskal, dan lingkungannya terlalu mahal untuk terus-menerus ditumpuk.
Nah, kita lihat siapa yang menikmatinya.
Ini ada 10 kelompok penduduk di Indonesia ini.
Ini adalah 10% termiskin.
Persen termiskin, ini 10% terkaya.
Persen termiskin menikmati subsidinya 3,1% saja.
Terus begitu, yang terkaya paling banyak menikmati.
Sementara itu terkait subsidi BBM agar tepat sasaran.
Ketua PBHMI Bidang Pembangunan Energi Migas dan Minerba,
Atau PEM Muhammad Ikram Pelesa meminta agar subsidi BBM dialihkan ke sektor pendidikan.
Kesehatan, infrastruktur, dan kegiatan produktif lainnya.
Kebijakan yang dialokasikan untuk menengarai persoalan BBM ini.
Ini agar lebih berpihak kepada masyarakat.
Utamanya dengan mengalokasikan anggaran APBN.
Saya kira ketika ini dialokasikan untuk barang BBM-nya ini.
Ini kami nilai tidak tepat.
Tetapi lebih kepada bahwa mending dialokasikan kepada hal-hal yang sangat bersentuhan langsung.
Kebutuhan masyarakat.
Contohnya infrastruktur, kemudian sektor pendidikan, kesehatan, dan lain-lain.
Ini lebih terasa manfaatnya.
Di sisi lain kami menawarkan pemerintah lebih kepada bagaimana memperkuat ekonomi kerakyatan.
Di sektor UMKM, memperkuat daya beli masyarakat.
Saat ini pengurangan subsidi BBM menjadi pilihan pemerintah yang paling rasional.
Tidak hanya demi ketahanan fiskal di APBN.
Tetapi juga untuk memberikan pembiayaan yang memadai.
Bagi sektor yang lebih berpihak kepada masyarakat.